Ketidakpuasan terhadap kinerja demokrasi di Indonesia meningkat pada September 2000.
Ada beberapa faktor pendukung mulai dari diskriminasi hukum hingga adanya pelanggaran kebebasan berpendapat di muka umum.
Hasil survei Indikator Politik Indonesia pada September 2022.
Ketua Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia Asfinawati mencatat.
Adanya pelanggaran pakem demokrasi saat penanganan pandemi COVID-19 di Indonesia.
Di antaranya pergeseran peran lembaga negara, diskriminasi hukum pada pelanggaran protokol kesehatan,
Merosotnya indeks persepsi korupsi.
Serta pelanggaran kebebasan berpendapat.